Berbeda dengan empat terdakwa lainnya, terdakwa Richard Eliezer tidak mengajukan eksepsi setelah mendengar tim jaksa penuntut umum atau JPU selesai membacakan surat dakwaan.
Melalui kuasa hukumnya, Richard Eliezer merasa isi surat dakwaan dinilai sudah cermat dan tepat.
Hal ini disampaikan kuasa hukum Richard Eliezer, Roni Talapesi, saat hakim meminta tanggapan dari pihak Eliezer sebagai terdakwa.
Apakah akan mengajukan eksepsi atau tidak.
Roni mengatakan tanggapan dari pihak Eliezer akan disampaikan pada pembuktian mendatang. Indarwati. Ricky Rizal Wibowo, dan Kuat Ma'ruf untuk
Selain itu, dalam masa 3 hari ke depan, pihak kuasa hukum Richard Eliezer sempat mengajukan kepada hakim untuk menghadirkan kembali 5 saksi lainnya.
Antara lain Ferdy Sambo, Putri Candrawati, Ricky Rizal, dan Kuat Ma'ruf.
Namun permohonan itu ditolak dengan alasan hakim masih memeriksa semua tersangka.
Mulai dari awal.
Terkait dengan dakwaan yang sudah disampaikan oleh tim jaksa penuntut umum, ada beberapa catatan dari kami penasihat hukum.
Tetapi kami melihat di sini dakwaannya sudah cermat, sudah tepat.
Dan nanti mungkin kami pikir bahwa kami akan sampaikan nanti di pembuktian.
Jadi kami putuskan untuk tidak mengajukan.
Itu yang pertama mulia, mohon izin.
Yang kedua, sesuai dengan asas peradilan agar cepat, kami mohon kepada Yang Mulia.
Melalui jaksa penuntut umum untuk menghadirkan saksi bernama Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, Ricky Rizal Wibowo, dan Kuat Maruf.
Sesuai dengan asas peradilan cepat, kami mohon untuk di waktunya 3 hari ke depan. Kami bermohon.
Terima kasih mulia.